Sementara itu Indonesia kembali menambah dua medali emas lagi dari cabang olahraga tenis.
Kemenangan diraih oleh dua ganda Indonesia Beatrice Gumulya, Jesse Rompis, dan di nomor ganda putri.
Dan juga Aldila Sutjiadi Christopher Rungkat yang sukses menaklukkan lawan di final ganda campuran.
Sejak awal ditargetkan dapat meraih medali emas bagi Indonesia.
Pasangan Beatrice Gumulya Jesse Rompis yang bertemu dengan ganda Thailand.
Peangtam Plipueh, Tamarin Tanasugarn langsung tampil agresif.
Meski sempat tertinggal di game-game awal.
Keduanya mampu membalikan keadaan dan menutup set pertama dengan kemenangan 6-3.
Di set kedua, Bea dan Eci tak ingin memberikan kesempatan pada lawannya untuk bangkit.
Hasilnya, pasangan Indonesia ini dapat mematahkan servis lawan.
Hingga akhirnya mengakhiri pertandingan dengan kemenangan 6-3 di set kedua.
Kemenangan ini sekaligus mengulang prestasi Wina Prakusya dan Romana Tejakusuma.
Yang terakhir merebut emas di ganda putri pada SEA Games tahun 2005 di Manila.
Emang kita kan dari awal ditargetin buat dapat emas dan kita bisa achieve goalnya kita lah, targetnya kita.
Dan kita pasti senang banget. Jadi ya nggak bisa diekspresiin lagi dengan kata-kata.
Hari ini kita bisa target kita dapat emas dan kita bisa berhasil. Semua juga dengan dukungan semua pecinta tenis Indonesia.
Yang udah datang juga support kita, semua family kita, semua pelatih kita, semua yang udah mendukung.
Sampai akhirnya kita bisa mendapatkan emas di SEA Games ini.
Sementara di final ganda campuran, peraih medali emas Asian Games 2018.
Aldila Sutjiadi dan Christopher Rungkat juga sukses meraih emas setelah menundukkan pasangan Thailand.
Sancai Ratiwatana, dan Tamarin Tanasugarn.
Kalah 4-6 di set pertama, Aldila Kristo berhasil bangkit di set berikutnya dan menang 6.
Di set ketiga, Aldila Kristo mampu tetap tampil tenang dan fokus.
Hingga akhirnya menutup set penentu ini dengan super tie break.
10-8. Emas kedua di SEA Games ini, sangat senang dengan performa saya selama SEA Games ini.
Dan semoga ini bisa menjadi modal untuk tahun depan agar bisa menaikkan peringkat lebih baik.
Senang banget pasti bisa mengembalikan tradisi lagi.
Saya juga sangat confident setelah Asian Games emas.
Jadi saya sama Aldila sangat yakin kalau kita bisa emas di SEA Games ini.
Ya sih, ya kita cukup solid. Mudah-mudahan nggak emas akan mengulang tradisi ini lagi ke depan-depan.
Kemenangan ini di nomor ganda campuran juga membuat Christopher Rungkat.
Lengkap menjuarai semua nomor tenis putra yang dipertandingkan di ajang SEA Games.
Kemenangan yang diraih ganda campuran Indonesia Aldila Sutjiadi Christopher Rungkat.
Akhirnya membuat tim tenis Indonesia melampaui target di SEA Games 2019 kali ini.
Total tim tenis Indonesia meraih 3 emas dan 2 perunggu.
Dan kemenangan Christo dan Aldila ini juga terasa istimewa.
Karena kemenangan kali ini sekaligus mengulangi prestasi dari Wine Prakusya dan Suwandi.
Yang terakhir kali merebut emas di nomor ganda campuran pada SEA Games tahun 2003 di Vietnam.
Erlangga Wisnuaji, Fordanto Bimantoro, Manila.